Singapura akhirnya membuka pintu masuk untuk Indonesia dan sejumlah negara lainnya setelah
Hampir 1,5 tahun mereka menutup perbatasan internasional mereka. Sejak
November 2021, Indonesia masuk dalam daftar negara yang bisa masuk ke Singapura bebas karantina lewat.
Jalur Vaccinated Travel Lane atau VTL. Ada sejumlah syarat yang harus dipenuhi untuk bisa masuk ke
Singapura lewat jalur VTL di antaranya menggunakan maskapai yang telah ditentukan, memiliki asuransi.
Perjalanan, mengisi SG Health Card, PCR 3 x 24 jam, serta bukti vaksin lengkap. Untuk masuk Singapura dari
Indonesia hanya ada dua maskapai yang khusus telah ditentukan untuk jalur VTL. Nah, di sini kita harus
Teliti karena bila salah memilih maskapai dan nomor penerbangan, maka kita akan masuk ke jalur karantina.
Kita diharuskan untuk mengisi formulir VTL secara online. Untuk approval masuk ke Singapura sesuai
Dengan kuota yang telah mereka tetapkan perharinya. Selanjutnya, kita diharuskan untuk memiliki
Asuransi perjalanan senilai 30.000 dolar Singapura yang juga mengcover biaya COVID. Bukti vaksin lengkap.
Dan juga hasil PCR harus dibawa untuk pemeriksaan di sana. Jadi untuk traveling overseas dengan maskapai masuk ke Singapura, ini perlu di print semua dokumennya, termasuk hasil PCR dan sertifikat.
Sangat disarankan untuk ngeprint karena memang bisa sih.
Kopinya. Jadi better.
Print kayak gini. Keseluruhan proses dari landing sampai selesai PCR kira-kira memakan waktu 1 jam di Bandara Changi ini. Dan kita tidak boleh menunggu di bandara untuk mendapatkan hasil tesnya, melainkan harus langsung masuk karantina di hotel-hotel yang telah ditetapkan.
Tadi saya tanya dengan petugasnya, kira-kira hasilnya 6 jam dari sekarang.
Hari ketiga stay di Singapura ini sesuai dengan ketentuan dari pemerintah setempat bahwa hari ketiga dan hari ketujuh.
Pengunjung lewat vaccinated travel lane ini harus melakukan supervised antigen test.
Dan ini dilakukan di tempat-tempat yang telah ditunjuk dan pembayaran dilakukan secara online.
Jalur masuk ke Singapura lewat Vaccinated Travel Lane ini akhirnya ditangguhkan untuk sementara waktu.
Menyusul naiknya angka COVID-19 di negara ini dalam 2 minggu terakhir.
Dwi Yuniati, Singapura.